Bibae, segera di RCTI. Dan perasaan Papa yang mengatakan kalau kamu memang anak kandung Papa, Papa pasti akan.
Tapi bodo amat lah, mobilnya sama si Arman ke mana. Mumpung dia lagi sendiri dan ini jalanannya sangat sepi, mendingan gue kerjain aja.
Gue belaga mau nabrak dia.
Ya, sport jantung dikit lah.
Tadi Om lihat ada mobil mau nabrak kamu dari belakang.
Kamu gak apa-apa? Hah?
Saya nggak mau nabrak Zahira kok.
Saya cuma mau ngagetin aja.
Bapak ini kan papahnya Rizky ya?
Yang dibilang mirip sama papa kandung haram kamu itu kan Zahira?
Kakak jangan ngomong sembarangan.
Kok kalian kompak banget sih?
Udah ada ikatan batin ya antara kalian berdua?
Ternyata bapak ini emang papa kamu, Zahira.
Bukan papanya Rizky.
Yang bikin kamu jadi anak haram seperti ini?
Kak, bukan anaknya Om ini, Kak.
Gadis ini kan juga anak Prabu.
Lebih baik dia tetap tahu kalau aku ini bapaknya Rizky.
daripada dia nganggap aku ini papa rizky
Dan Prabu curiga kalau aku ini memang orang yang dia cari di masa lalu.
Meski aku belum ingat sama sekali.
Ada masalah apa antara aku dan Prabu?
Kamu bicara apa?
Saya juga nggak ada waktu ngurusin orang kayak kalian seperti ini. Mendingan saya ke salon. Zahira.
ngesek salah lo
Ketika putri kamu Zahira lahir.
Prabu Wijaya langsung menculiknya.
Dan mengakuinya sebagai anaknya.
Om nggak tahu persis.
Kamu diculik oleh Prabu Wijaya.
Kamu diculik oleh Prabu Wijaya.
Sekarang Om mau jelek-jelekin papa aku.
Asal Om tahu ya.
Papa aku bukan orang jahat loh.
Dan papa aku nggak mungkin menculik anaknya orang.
Kamu ini ngomong.
Apa Om sengaja ya?
Supaya aku bisa jauh dari papaku sendiri.
Bukan, bukan, bukan begitu, Zaira.
Dengar ya, Oka.
Saya ini bukan anaknya.
Dan
saya akan menjaga bapak
Papa.
Bapak juga tidak ingat apa-apa, Zahira.
Dan perasaan Papa.
Yang mengatakan kalau.
Kalau kamu memang anak kandung Papa.
Papa pasti akan menemukan semua jawabannya.
Aku dong. Gandeng? Mama nggak bisa jalan sendiri apa?
Kan kamu udah tua.
Gak usah belaga lupa deh.
Kalau aku yakin dia bukan papa aku.
Kenapa saat laki-laki itu mengusap air mata aku,
Aku merasakan sesuatu yang lain.
Om sangat begitu mencintai Aini.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zahira.
Dan kenapa laki-laki itu yakin sekali?
Kalau aku ini anaknya.
Harusnya kan dia kan ayahnya Amira.
Tapi kenapa dia malah seperti nggak ingat sama Amira?
Dan malah yakin kalau aku ini anaknya.
Apa itu adalah ikatan batin seorang ayah dengan anaknya?
Tapi aku nggak sanggup.
Ternyata papaku Prabu Wijaya bukan papa aku.
Ya Allah, aku harus kayak gimana?
Amira. Zaira, kok
Sendirian di sini? Loh, kamu
Ya ampun, kita kan udah lama kenal.
Masa kamu mau nyembunyiin sesuatu gitu sih sama aku?
Kalau kamu ada masalah, cerita aja sama aku, gak apa-apa kok.
Amira kan belum tahu.
Kalau papanya Rizky itu sepertinya memang ayahnya dia.
Lebih baik aku kasih tahu Amira dulu soal ini.
Waktu itu kan kamu gak jadi ngebongkar makam ayah kamu.
Sebenarnya ayahku memang udah meninggal, Ra. Loh.